Pemerintah Kota Jakarta Selatan Kamis pagi mulai mengoperasikan.
Mengandalkan water mist generator atau penyemprotan air ke udara dari ketinggian.
Demi menekan polusi di Jakarta.
Penyemprotan air dilakukan selama 3 jam.
Pengoperasian water mist generator dilakukan dari gedung dengan ketinggian minimal 20 meter.
Penyemprotan ini menggunakan tandon air berkapasitas 300 liter.
Yang mampu menyemprot air ke udara selama 3 jam.
Pemprov DKI mewajibkan kepada para pemilik gedung yang memiliki ketinggian 8 lantai ke atas.
Atau 20 meter di wilayah Jakarta Selatan untuk segera memasang water mist generator.
Kalau semua gedung memasang bareng-bareng, kemudian kita operasikan bareng-bareng.
Saya yakin akan sangat masif untuk pengurangan polusi udara di.
Syaratnya 8 lantai ke atas atau tingginya 20 meter.
Itu wajib menggunakan.
Jadi nanti kita mungkin mulai minggu besok kita akan coba ngecek dari satu gedung ke gedung lain.
Apakah sudah memasang atau belum.
Nanti kita akan sebar petugas dari Pemkot Jakarta Selatan.
Mungkin gabungan dengan Pemda DKI Jakarta.
Kita akan coba cek satu persatu gedung-gedung yang ada di Jakarta Selatan.